Diwarnai kabar duka dari bencana alam yang menimpa. Mulai dari banjir bandang di Kalimantan Selatan yang merendam ribuan rumah, tanah longsor di Sumedang, Jawa Barat yang per 16 Januari telah menewaskan 25 orang, hingga gempa bumi di Majene, Sulawesi Barat yang diikuti gempa susulan lebih dari 30 kali. Sebelumnya BMKG memang telah memberikan informasi terkait potensi bencana multiresiko sejak Oktober 2020. Dan ini diprediksikan akan ada sampai dengan bulan Maret. Untuk cuaca sendiri puncaknya diprediksikan ada Januari sampai dengan Februari dan masih ada potensi bencana kegempaan di Indonesia. Lantas wilayah mana saja nih yang harus diwaspadai dan mitigasi apa yang telah disiapkan? BMKG menjelaskan bahwa bencana hidrometeorologi di Indonesia dipengaruhi karena beberapa fenomena dinamika atmosfer mulai dari global, regional, dan juga lokal. Dari global terdapat La Nina yang menyebabkan peningkatan curah hujan di beberapa wilayah. Dari regional, terdapat
pengendalan resiko bencana juga harus dilakukan ke rt rw hingga keluarga yang tinggal di kawasan tersebut
dampak resiko bencana ini bisa diminimalisir kalau kita paham betul potensi bencana yang ada di tempat kita tinggal
Mengungsi sementara daripada ada longsoran. Raditya mengatakan BNPB pun telah berkoordinasi dengan pemerintah daerah dan BPBD untuk waspada terhadap potensi bencana yang ada. Pengenalan resiko bencana juga harus dilakukan ke RT, RW, hingga keluarga yang tinggal di kawasan tersebut. Dampak resiko bencana ini bisa diminimalisir kalau kita paham betul potensi bencana yang ada di tempat kita tinggal. Untuk mengetahuinya, ada aplikasi Inarix Personal dari BNPB, di mana kita bisa mengetahui nih potensi resiko bencana mulai dari banjir,
Kemudian juga tsunami, gempa, hingga penyebaran COVID-19 yang ada di Indonesia.
Untuk peta resikonya, warna hijau berarti masih rendah, kuning sedang, dan juga merah tinggi.
Ada edukasi juga nih bagi kita supaya kita tahu apa saja hal yang harus disiapkan untuk pencegahan bencana dan bagaimana jika sudah terjadi.
Saya mau cek dulu nih.
Kalau di Jakarta bagaimana?
Masyarakat diharapkan tidak termakan informasi hoax seputar bencana.
Raditya mengatakan informasi terkait prediksi cuaca, potensi bencana juga bisa dilihat di inarix.bnpb.go.id.
Literasi dan keaktifan masyarakat untuk peduli akan informasi cuaca juga menjadi salah satu bentuk pencegahan yang bisa dilakukan yang dimulai dari diri sendiri.